Apa kowe ra krasa tak batin saben dina, ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe?
Ya, tadi kita udah lihat penampilan dari Laverda Salsabila atau Love Caca, seorang sosok penyanyi yang unik dan juga penuh energi.
Meskipun berbentuk virtual, Love Caca mampu memberikan pengalaman musik yang begitu menyenangkan dan menghibur.
Pada kesempatan kali ini kita akan berbicara banyak tentang Love Caca, musiknya, serta kisah-kisah menarik di balik karakter virtual ini.
Dan Love Caca atau Caca sudah hadir bersama kita di studio.
Halo Kak, kabar baik dong. Terima kasih loh udah diundang di studio gede kayak gini.
Nah, kami yang makasih banget sama Caca udah hadir di sini begitu ya.
Guys, aku mlebu TV loh.
Oke, Ca, dengar-dengar kan kamu habis melaksanakan konser perdananya.
Gimana sih bisa diceritain sama kami perasaannya gimana?
Wah, pastinya deg-degan, Kak.
Tapi seneng banget karena acaranya sukses, lancar, dan aku bisa ketemu sama artis-artis idolaku di belakang panggung.
Nagih deh pokoknya.
Waduh, nagih ya. Kira-kira kapan mau manggung lagi nih, Ca?
Kapan ya? Undang dong, Kak. Aku kalau diundang pasti datang kok.
Oke, jadi para promotor yang mengundang Caca bisa langsung kontak Caca nih.
Ca, tapi aku mau tanya, dari sekian banyak genre musik, kenapa kamu pilihnya dangdut, Ca?
Apa ya, mungkin karena dari kecil aku udah disuguhi sama dangdut nih, Kak.
Kayak di nikahan nontonin dangdut, terus di TV nontonin dangdut, dan dangdut itu kan Indonesia banget nih.
Jadi menurut aku dangdut itu punya potensi besar buat bawa harum nama Indonesia secara lebih luas.
Amin. Nah, tapi kamu sebagai penyanyi dangdut pendatang baru di Indonesia, kamu lihat industri musik dangdut di Indonesia sekarang seperti apa?
Aku sih nggak seberapa paham ya Kak kalau soal perkembangan.
Tapi yang aku tahu dangdut Jawa itu sudah mendapatkan tempat di hati masyarakat Indonesia walaupun bukan orang Jawa.
Contohnya kayak di festival-festival besar itu dangdut Jawa udah jadi headlinernya.
Kakak suka dangdut dong?
Aduh, suka banget dong. Tapi kalau Caca, aku tanya, kamu lebih masuk ke dangdut mana? Karena dangdut kan banyak turunannya nih, Ca.
Mungkin aku sih ke dangdut Jawa ya, Kak, sekaligus melestarikan dan mempopulerkan bahasa daerah aku.
Aduh, keren banget nih, Caca.
Nah, Cak, kamu punya target gak sih untuk industri musik dangdut ke depannya?
Target apa ya? Aku sih ngalir aja ya Kak, tapi kalau ditanya pengennya jadi apa, aku pengen hebat kayak Bunda Inul, kayak Mae Soimah, Ayu Ting Ting, Mbak Happy mungkin.
Terus aku pengen bawa dangdut itu ke luar negeri.
Nah, kalau Caca sebenarnya sudah punya single atau udah rilis album belum sih, Ca?
Pengen sih, Kak, pengen, pengen, pengen, pengen banget punya lagu sendiri, punya album sendiri.
Tungguin aja deh, follow ya IG aku @love_caca biar nggak ketinggalan infonya.
Aduh, jadi promosi Instagram. Tapi kalau dikasih kesempatan untuk kolaborasi dengan artis dangdut Indonesia, kamu pilihnya mau sama siapa nih, Cak?
Kolaborasi Bunda Inul kali ya, biar bisa goyang bor bareng. Tapi kalau sekarang aku lagi pengen sama Bunda Corla, yang gini nih.
Aduh, emang bandit banget Caca nih. Tapi Ca, kamu kan penyanyi dangdut virtual begitu ya. Tanggapannya seperti apa nanti ketika misalnya ada penyanyi dangdut virtual lainnya?
Aku sih seneng banget ya Kak kalau nanti ada yang banyak ngikutin jejak aku walaupun bukan dari dangdut, mau dari bidang apa pun sih aku seneng dan pastinya support, jadi tambah banyak temen dan pastinya seru.
Oke, selain nyanyi, Caca gemarnya apa sih atau mungkin punya hobi untuk menyalurkan waktu kosong biasanya ngapain, Ca?
Aku sih, kan aku dari Ngawi.
Kak, suka jajan. Jadi aku suka bikin konten jajan-jajan sekaligus jalan-jalan cari tempat hits yang ada di Jakarta.
Waduh, jadi hobinya kulineran sama kayak saya begitu ya. Tapi makanan favoritnya Caca apa?
Sebenarnya pentol sih, tapi di sini kan nggak ada tuh pentol. Jadi aku cari bakso di mana-mana yang enak.
Aduh, bakso emang kebanyakan enak semua, saya sampai lapar dengernya begitu ya. Jadi walaupun jajan banyak, tapi kamu body tetap ada.
Kakak bisa aja, terima kasih loh.
Apa ya? Yang penting tuh konsisten latihan, terus jangan banyak makan gorengan, boleh sih dikit tapi ya. Terus minum air putih yang banyak, itu sih kata Mas Denny Caknan.
Oke, betul. Jadi kita harus tetap seimbang nih antara hobi kulineran sama jaga kesehatan. Kalau begitu, terima kasih Caca udah banyak bercerita di sini, udah datang ke sini gitu.
Terima kasih, Kakak.
Ngobrol-ngobrol sama kita. Sampai jumpa lagi di kesempatan berikutnya, Caca. Dadah.
Itu tadi ya, kita bincang-bincang dengan penyanyi dangdut virtual Indonesia, Laverda Salsabila atau Love Caca.
Jangan lupa untuk terus mengikuti perkembangan dari Love Caca dan musiknya di media sosial. Dan tentunya dukung terus musik dangdut Indonesia.
Sampai jumpa lagi di kesempatan berikutnya. Dadah.